Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Nggak mungkin kalau dia menjebak.
Kak Krisna dan...
Aku nggak akan ngebiarinin mereka berdua di situ.
Mereka nggak boleh bersatu lagi sekarang.
Aku yakin Kak Krisna pasti akan lebih bahagia kalau sama aku.
Aku harus ngelakuin sesuatu.
Tunggu!
Tunggu.
Marni. Marni.
Orang-orang jahat itu.
Mau bawaku pergi, Kak.
Mana mereka sekarang?
Mereka udah pergi.
Tadi karena aku jatuh di sini, jadi mereka ninggalin aku.
Ada aku. Ayo manis.
Aku kehilangan dia lagi.
Kok kamu ada di sini?
Aduh, Kak, itu nggak penting.
Kalintang baik-baik aja kan?
Tadi aku habis dari rumahnya Juragan Bronto, Kak.
Terus aku lihat semua orang yang ada di kamar kakak pingsan.
Emang ada yang berusaha buat nyelakain kakak?
Udah Dinta, kamu tenang aja.
Sekarang aku udah baik-baik aja.
Tapi selama kamu gak ada.
Ada banyak banget kejadian yang aku alamin.
Aku udah tahu itu pasti bakal terjadi, Kak.
Ini semua kan rencananya nenek sihir itu, Kak.
Dia sengaja nyuruh aku pergi.
Biar dia bisa nyelakain Kak Lintang.
Dinta, kamu jangan sembarangan nuduh orang.
Emang kamu punya bukti?
Kakak masih perlu bukti apa lagi?
Aku tuh udah pergi.
Buat nyari orang yang disuruh sama ibunya Kak Krisna.
Nyampe di sana aku gak ketemu sama orang itu.
Bahkan orang-orang di desa itu nggak kenal sama orang itu, Kak.
Untuk apa ya ibu ngelakuin semua ini?
Aku tuh denger sendiri.
Nenek sihir itu ngobrol sambil ketawa-ketawa sama Juragan Bronto.
Aku yakin mereka berdua bersekongkol.
Aku ngerti kamu tuh benci sama ibu mertuaku.
Tapi bukan berarti kamu bisa jelek-jelekin ibu mertuaku terus.
ibu tuh sekarang udah berubah
ibu tuh sekarang udah berubah
Bah, dia udah lebih baik sama kita.
Jadi kamu jangan jelek-jelekin dia terus.
Udah, ayo sekarang kita pergi.
Kenapa sih nggak pernah mau percaya sama aku?
Mudah-mudahan sebentar lagi lebamnya hilang, Marni.
Aku tinggal ya.
Aku mau bertemu dengan wanita yang waktu itu aku lihat, Marni.
Tadi aku ketemu sama dia.
Anehnya dia bilang kalau aku adalah suaminya.
Dia pasti salah, Kak.
Atau jangan-jangan dia itu mau ngejebak Kak Krisna.
Ya, siapa tahu dia itu ternyata suruhan orang-orang jahat yang selama ini cari Kak Krisna.
Gak mungkin, Marni.
Dia itu orang baik.
Lemah lembut orangnya.
Jadi nggak mungkin kalau dia menjebak aku.
Aku harus ketemu lagi sama dia.
Kak, Kalintang.
Lebih baik sekarang kita ninggalin rumah nenek sihir itu aja, Kak.
Kalintang percaya deh sama aku.
Dia itu jahat banget, Kak.
Kali ini dia gagal.
Tapi lain kali dia pasti bakal berusaha buat nikahin Kalintang sama Juragan Bronto lagi.
Aku yakin ibu nggak ngelakuin semua itu.
Kenapa sih Kalintang bisa sebaik ini?
Emang Kalintang nggak inget kalau dari dulu nenek sihir itu nggak pernah setuju kalau Kalintang nikah sama Kak Krisna.
Jangan bahas masalah itu lagi.
Ada hal yang lebih penting daripada itu.
Tadi aku ketemu sama suamiku.
Kak Krisna masih hidup.
Tapi dia udah gak kenal sama aku lagi, Dinta.
Aku juga nggak tahu.
Oh, aku tahu, Kak.
Kita lihat aja dia dari kunci itu, Kak.
Kak.
oke aku kece oing
itu yang terakhir
Dinta.
Kenapa aku nggak bisa melihat suamiku dari gantungan kunci ini?
Padahal tadi aku lihat dia, Dinta.
Aku yakin aku lihat dia.
Ya udah, sini aku yang cobain, Kak.
Aku harus gimana, Dinta?
Aku harus ketemu sama dia.
Aku harus ketemu Dinta.
Aku tahu, aku tahu.
Tapi sekarang kita pulang dulu aja.
aku tau aku tau
aku tau aku tau
Ya udah, soal dia kita lupain aja.
Pokoknya kalau dia berani macam-macam.
Sama Kalintang, biar aku aja yang ngadepin.
Udah yuk.
Sampai jumpa.